Bank Indonesia mencatat posisi cadangan devisa dalam negeri akhir Oktober 2018 naik.
Dikutip dari cnnindonesia.com, cadangan devisa dalam negeri hingga akhir Oktober.
Tercatat 115,2 miliar dolar Amerika.
Cadangan devisa ini naik 400 juta dolar jika dibandingkan dengan September 2020.
Cadangan devisa ini diklaim cukup aman setara dengan pembiayaan 6,4 bulan impor atau 6,2 bulan impor.
Cadangan devisa meningkat akibat penerimaan devisa migas.
Penarikan utang luar negeri pemerintah yang lebih besar dari kebutuhan devisa.
Serta stabilisasi nilai tukar rupiah.
Kenaikan cadangan devisa diharapkan mampu menjaga keyakinan pasar dan prospek perekonomian dalam negeri yang tetap baik.